Kamu, Budi?
Ya, ini sih aku terpaksa aja.
Soalnya aku gak enak sama papi.
Ya udah gak apa-apa.
Mubazir tahu kalau motor baru nggak dipakai.
Siapa sih sebenarnya?
Ini kan acara anniversary pernikahan kita.
Iya, kalau misalnya mamahnya nggak mau datang ke acara itu.
Ini dia nih, mulai nih.
Mama tuh gak boleh curang.
Gara gara mama gak bisa bawa Adriana ke acara kita.
Kalau gitu kok mau diboykot?
Sama, mama juga sibuk.
Mama mau ke kantor.
Papa gak mau ke kantor?
iya udah jelas ya
Kukuruyuk, kurutuk, kurutuk.
Pergi deh, Pa.
Pi, Ma, Reva berangkat dulu ya.
Naik motor baru kan?
Kamu gak mau naik motor baru?
Yang mama beliin ke kamu.
Karena mama yang beliin ya makanya kamu gak mau ya?
Apa karena kamu gak suka sama motor barunya ya?
Padahal mama udah pelan-pelan loh.
Nyariin motor yang bagus buat kamu.
Ternyata mama salah.
Iya sayang, kenapa nggak naik motor aja?
Kamu kan suka naik motor.
Apa benar kata Mama Adriana?
Karena Mama Adriana yang beliin motor, maka kamu gak mau pakai motor.
Enggak, Pi. Enggak kayak gitu.

mereka udah beliin
Kan itu jadi hak milik kamu.
Motornya terserah kamu.
Kalau lecet juga bisa kita ganti yang baru kan, Mas.
Bisa kita perbaiki juga.
Gak perlu khawatir, don't worry.
Kenapa mesti takut lecet juga? Kamu udah biasa naik motor ya?
Papi minta tolong sayang, kamu hargai orang yang sudah sayang sama kamu dengan membelikan motor buat kamu, sayang.
Kalau gitu, tapi Reva coba dulu ya pi motornya.
Kan biasalah Reva harus bener-bener nyatu dulu sama motornya.
Tapi Mama Adriana temenin Reva gak apa-apa kan?
Apa nih maksudnya?
Mau bawa gue ngebut ngebutan lagi kayak dulu?
Adriana pasti gak mau gue gonceng.
Kalau Cindy benar motor itu udah diakalin biar gue celaka.
Halo, kenapa pada bengong kayak gini?
Mau ngantor, Mas, tapi nggak jauh-jauh kan?
Ya enggak lah, paling deket-deket sini aja.
Lagian kan juga aku harus buru buru ke sekolah, Pi, takut telat.
Ya udah, kamu tolong anterin aja. Juga nggak lama lah, pasti sebentar aja.
Gak keluar komplek kok.
Kalau di dalam komplek, mana bisa dia kebut-kebutan.
Buat anak tercinta yang sangat cantik sekali pagi ini, mau deh mama nemenin kamu.
Indahnya kalau bisa melihat mereka akrab kayak gitu.
Mama mohon ya sayang ya. Cukup.
Bener ya nih anak.
Kamu gak boleh bawa motor kayak gitu.
Karena itu bahaya, Reva, buat kamu.
Buat keselamatan kamu.
Ya mah namanya juga motor baru, mungkin ini penyesuaian kali.
Jadi maklum lah kalau agak-agak gini ya.
Mama agak pusing ya?
Tapi berarti motor ini nggak berbahaya.
Wah, Reva seneng banget, Pi.
Motornya juga keren banget.
Kamu pasti kebut-kebutan.
Oh, enggak, enggak.
Gak apa-apa kok, Mas, beneran.
Mungkin ini Pi, ini kan motornya baru.
Jadi yang namanya penyesuaian tadi mungkin Reva agak-agak jumping-jumping dikit.
Tapi akhirnya Reva udah bisa kontrol kok, Pi.
Pantesan kamu pucat.
Yang namanya Mama Adriana itu gak suka kebut kebutan apalagi jumping jumpingan.
Ini malah dibikin kayak gitu.
Pantes jadi pucat kayak gini.
Itu kan gak sengaja juga, Pi.
Maaf ya, aku bener-bener gak bermaksud loh.
Yaudah Pi, kalau gitu kayaknya aku harus buru-buru berangkat sekolah.
Papi tahu kalau kamu bohong. Mana ada yang nggak sengaja kayak gitu.
Ini kenapa ya bisik-bisik?
Ini orang apaan sih maksudnya?
Kayak cari gara-gara sama gue.
Kamu, Budi?
Ini sih aku terpaksa aja.
Soalnya aku gak enak sama papi.
Ya udah gak apa-apa.
Mubazir tau kalau motor baru nggak dipake.
Aku tuh seneng banget tau gak?
Bisa naik motor beriringan sama
Aku lebih seneng daripada harus boncengan sama kamu.
Posisi kita tuh deket deket banget.
Aku takutnya hati aku tuh rasanya kayak gak jelas gitu.
Om, jangan deket deket.
Kata abahnya Raya.
Jaga jarak aman.
Makasih banget.
Karena kamu sudah.
Dia abis bawa gue jumping-jumping gitu, bikin kepala gue pusing. Mas, boleh nggak nanti berhenti?
Mas, aku kan udah pernah bilang sama Mas.
Aku tuh pengen hidup sederhana.
Gak mau dimanjain sama harta yang udah ada.
Nanti gampang kok aku tinggal naik taksi atau naik angkot aja, ya.
Mas senang sekali karena.
Mas punya istri seperti kamu.